Untuk mengetahui situasi terkini dari jalur perjalanan KRL.
Kita telah terhubung dengan VP Corporate Communication SPT KCI Anne Purba.
Selamat pagi, Bu Anne.
Bu Ane, untuk perjalanan KRL apakah masih terganggu pada pagi ini sampai dengan malam hari nanti?
Mengingat banjir yang masih melanda Jakarta dan sekitarnya.
Kita menyiapkan perjalanan KRL di sejumlah lintas.
Pagi hari ini sepertinya beroperasi normal ya.
Sejak pagi, cuman kita melihat adanya di lintas Duri Tangerang dan loop line ini masih memang terganggu.
Sehingga operasional KRL masih akan diatur menyesuaikan dengan kondisi yang ada di lapangan.
Terutama tentang genangan air ya.
Jadi dari pantauan kami sejak pukul 6 pagi ini terdapat genangan di lintas antara stasiun Kampung Bandan menuju stasiun Kemayoran.
Dan juga antara stasiun Rawabuaya ke stasiun Batu Ceper.
Juga genangan di jalur 6 Stasiun Tanah Abang.
Sehingga untuk KRL Loop Line relasi Bogor Jatinegara itu perjalanannya diatur hanya sampai stasiun Kampung Bandan.
Sementara di lintas Duri Tangerang, perjalanan KRL itu diatur hanya Tangerang Batu Ceper, PP.
Dan untuk lintas Rangkas Bitung Tanah Abang, ini kemungkinan akan ada antrian perjalanan KRL ya.
Karena mendekati stasiun Tanah Abang itu hanya jalur 5 yang ada yang bisa digunakan.
Jadi pasti ada kelambatan dan antrian untuk masuk ke stasiun Tanah Abang.
Sementara untuk lintas Bogor Jakarta Kota dan juga Cikarang Bekasi Jakarta Kota dan lintas Tanjung Priuk Jakarta Kota.
Ini terpantau ada gedangan di sejumlah lokasi, hanya saja bisa sampai ke stasiun tujuan.
Namun kami membatasi kecepatan 40 km per jam.
Pasti juga ini akan berpengaruh kepada kedatangan dan jam sampainya kereta ya.
Ada kelambatan sedikit.
Oleh karena itu kami mohon maaf atas kendala perjalanan yang dialami oleh pengguna.
Namun kami baik KCI dan PT KAI Daop 1 ini akan terus berupaya untuk mencari pola alternatif, pola operasi.
Agar KRL tetap bisa berjalan pada hari ini.
Bu Anne, apakah ada himbauan kepada warga yang ingin melakukan perjalanan jarak jauh juga?
Apakah mereka akan mengalami keterlambatan perjalanan?
Terutama di stasiun Senen.
Dan juga Stasiun Gambir, Bu Ana.
Kalau untuk stasiun Senen dan stasiun Gambir mungkin nanti bisa berkoordinasi langsung dengan kereta api.
Namun kami memiliki sama ya.
Dan juga pelanggan bisa melakukan monitoring informasi, update informasi.
Kalau di Komuter Line, @komuterline.
Kalau untuk KAI itu di KAI 125.
Semua informasi terupdate mengenai pola operasi KRL ataupun kereta api bisa diupdate.
melalui kontak senter dua puluh empat jam kami di dua puluh satu satu ratus dua puluh satu
Adakah himbauan bagi para penumpang, Bu, untuk datang ke stasiun untuk lebih awal?
Agar mengetahui kondisi terkini dari perjalanan mereka, baik itu yang KRL maupun jarak jauh.
Iya, ini kami fokus dulu di KRL ya.
Nanti jarak jauh mungkin akan ada pemberitahuan.
Biasanya ada SMS ataupun.
atau bisa langsung menghubungi dua puluh satu satu ratus dua puluh satu
021 121. Khusus untuk PT Kereta Commuter Indonesia atau KCI, kami himbau agar pengguna jasa komuter lain kami bisa mendownload KRL Akses.
Kemudian bisa follow Instagram, Twitter, dan Facebook kami @komuterline.
Sehingga kami akan bisa berkomunikasi terus dengan para pengguna melalui update-update informasi pola operasi.
Banjir ini. Dan 021121.

Dan kepada pengguna kami yang sudah terlanjur membeli tiket, kemudian akan merencanakan ulang perjalanannya atau membatalkan perjalanannya.
Hari ke depan bisa melakukan proses refund di semua stasiun komuter lain.
Sejauh ini langkah dari KAI seperti apa, Bu?
Anne Purba untuk penanggulangan kondisi air yang menggenangi sejumlah jalur kereta KRL.
Yang Anda sebutkan tadi ada berapa di Duri Tangerang, kemudian di Kampung Bandan dan juga Kemayoran.
Ya, sejak kemarin petugas KCI dan KAI Daop 1 bekerja sama terus ya.
Misalkan memastikan rel tersebut setelah air bisa surut, itu memastikan rel tersebut aman untuk dilalui.
Hal-hal seperti inilah yang kami lakukan di semua lintas yang ada dilalui oleh komuter lain.
Sehingga kami bisa melakukan pola-pola operasi.
Misalkan ini kan seperti Tangerang Duri gitu ya, kita bisa menjalankan sampai Batu Ceper.
Jadi tidak lumpuh total.
Tetapi dengan pola-pola operasi dan melihat kondisi rel, kemudian mengupayakan air surut dengan pompa, dengan yang lain.
Kemudian bekerja sama dengan petugas KAI Daop 1, ini bisa kita membuat pola operasi.
Jadi tidak lumpuh total, jadi tetap bisa dijalankan, hanya saja.
Misalkan tadi yang loop line sampai Kampung Bandan.
Kemudian yang Tangerang Duri itu bisa kami jalankan sampai Batu Ceper.
Hal-hal seperti itulah yang kami lakukan agar Commuter Line tetap bisa beroperasi untuk memenuhi keinginan pelanggan kami untuk tetap bisa menjalankan aktivitas menggunakan Commuter Line.
Baik, terima kasih.
Bu Anne Purba sudah berbagi informasi dengan CNN Indonesia Breaking News.
Saya ingatkan kembali bagi Anda yang ingin mengetahui perjalanan kereta KRL, Anda bisa hubungi hotline seperti yang dikatakan oleh Ane Purba tadi di 02.